Terima kasih, selamat berakhir pekan dan sampai jumpa kembali.
Melainkan karena proses pembuatannya yang cukup kompleks.
Jadi semuanya suka olahraga. Yang bener bener atlet cuma kan gue anak ketiga, tiga bersaudara, anak terakhir.
Taman ini ramai dikunjungi warga sekitar untuk berolahraga dan rekreasi, terutama pada akhir pekan.
Bayangkan kalau teman-teman yang mungkin masih belum terjamah atau belum terekspos ke dunia kripto.
Tetapi terjadilah pembentukan-pembentukan.
Oh, tapi kalau setahu gue yang cewek kayak si Karen gitu masih latihan bareng ya?
Apakah memang kalau yang beredar di masyarakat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
Tidak sengaja tidak diumumkan kepada publik atau kepada masyarakat meskipun sudah diketahui sebelum-sebelumnya.
Ia juga memberikan pengetahuan mengenai cara penggunaan gawai serta media sosial.
Karena kita ingin mencapai pertumbuhan ekonomi 5%.
Ya, bisa dibilang indikator bahwa musim dingin di industri digital itu masih ada gitu.
Nanti hari Kamis keluar data PCE tersebut.
Bahwa pentingnya untuk jamban untuk kesehatan.
Dalam usahanya, Laila memberdayakan warga Kampung Terogong sebagai tenaga pembatik.
Dan pada saat tidak lagi bertransaksi dia.
Harus dilaksanakan oleh mereka.
Karena kita sudah dari awal punya sikap.
Jadi saya duga dengan dasar itu maka pada.
Soalnya kan ini donat terkenal, lumayan lah enak buat oleh-oleh anak-anak di rumah.
Sehingga BI kalau kita perkirakan.
Dan ada tipsnya nggak Mbak untuk memilih kira-kira.
Pak Samuel, apakah terkait hal ini pihak keluarga sudah melakukan diskusi atau akan melakukan diskusi dengan Pak Kamarudin Simanjuntak ini?
Kangen sih pasti kangen ya. Maksudnya nggak kangen latihannya sih. Kangen temen-temennya.
Yang penting adalah menjaga kesehatan keseluruhan itu termasuk nutrisi.
Fasad adalah visual pertama pada sebuah rumah.
Ini saya ingin menunjukkan kepada Anda bahwa di tempat saya berdiri ini merupakan material.
Selama masa tunggu rumah relokasi.
Beberapa langkah dapat dilakukan untuk mengantisipasi penyadapan.
Udah, thank you banyak ya Jasmine waktunya.
Dari segi cost kita lihat ada cabai yang naik.
Pertama pertumbuhan, yang kedua inflasi.
Sendiri Di kamar ya, masih bicara-bicara sama dia.
Berada di dalam gerakan perubahan ini.
Insya Allah nanti dipertandingkan di Asian Games yang berikutnya.
Karena kita keluar dari pagar kita juga untuk menjelaskan sama orang.
Dan sebenarnya salah satu penari kita yang remaja.
Nah, sebenarnya dikhawatirkan justru dia menular.
Ia menjelaskan bahwa ia menghadapi banyak tantangan ketika tumbuh dewasa.
Atau mungkin lebih banyak bermain di luar.
Kamu bawa ke hospital, terus kamu mati di situ. Ngomongnya kayak gitu. Jadi saya sakit di situ.
Mungkin bertanya-tanya iya, tapi nggak bisa mastiin.
Di apa bahasa yang Ya, Tidak. Diperlakukan tidak adil.
Di warung Bamarsue, saya ditemani sepasang suami istri yang tinggal di Jakarta, namun mereka sudah langganan sarapan di Pasar Ngasem ketika datang ke Yogyakarta.
Jika Anda berkunjung ke sentra ikan hias Gunung Sari Surabaya, Anda tidak hanya akan menemukan ikan-ikan mainstream seperti ikan cupang dan ikan mas saja loh.
Dari setiap paslon ya, baik untuk pilpres ataupun DPR.
Pelatih dan Kemenpora. Dengan kekuatan mayoritas atlet.
Pilihan kami kali ini jatuh pada warung makan Pak Glinding.
Kue ini dibanderol Rp25.000 per satu porsi, yang isinya langsung dua kue.
Badan kita secara metabolisme terganggu.
Visinya udah jauh ke depan ya Bu ya, mantap nih. Yoi.
Eksportir atau bahkan yang baru mau.
Dalam pengaplikasian kris JKN ini tahun depan.
Karena ini level nasional yang nantinya akan menjadi.
Saya lebih percaya kepada hati kecil saya.
Wah, ada es krim Apo di Kesawan.
Selepas sekolah, anak-anak muda lebih memilih bekerja.
Gerakannya kita bisa sama seperti tadi.
Rasanya itu kemanis-manisan.
Sementara inflasinya juga di bawah nasional.
Nah, itu memang kita mengeluarkan.
Mungkin ada cerita sedikit, Mima.
Untuk menurunkan biaya energi selama masa transisi menuju energi yang lebih ramah lingkungan.
Melakukan penyesuaian berhati hati dan bertahap.
Dia menerima PKH dan mereka menerima sembako.
Dari penghasilan 380 miliar APBD yang PAD tadi itu, kemudian melonjak ke 750 miliar.
Apa langkah selanjutnya, Pak?
Bills-nya jadi sangat tinggi gitu dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Ketika satu negara atau wilayah telah mendeteksi keberadaan BA4, BA5.
Coba gue siapa ya udah kalau emang putus ya udah.
Yang pertama, ada tiga tempat tiga waktu yang diberikan oleh KPU.
Kalau maaf di bibir gampang.
Kalau saya baru nemu gitu toko kayak Ibun Mall. Luar biasa toko online.
Terus ada suara gaduh saya dengar.
Mungkin di sini satu-satunya tempat Anda nggak harus merasa bersalah.
Sampah perkotaan yang masuk setiap harinya tak kurang 1.600 ton dan bisa diubah menjadi listrik.
Anda warga Jakarta ini merasa ada yang aneh gitu ya dengan suasana kota kita tercinta ini hari ini, karena memang Jakarta sejak kemarin kayaknya sepi gitu ya, Syaza ya.
Selain itu juga memperketat mungkin ya.
Etika itu adalah etika lingkungan. Sekali lagi, intinya bukan hanya etika lingkungan, tetapi etika bahwa forum ini adalah
Yang dikenal sebagai bagian dari jaringan penyelundup sisik terenggiling di Sumatera Selatan.
Terus di pesawat dia baru dibawa ke Indonesia waktu itu katanya.
Karena tadi ada proses menopause buat perempuan, laki-laki juga usianya sudah bertambah.
Di usia yang udah hampir 60 tahun depan 60 Pak ya?
Selamat pagi Mas Rizky, selamat pagi semuanya. Alhamdulillah kabar saya baik.
Tetapi mereka membobol keamanan di sisi pelanggan, di sisi nasabah itu sendiri.
Akan tetapi ada sejumlah faktor lain yang turut berkontribusi sulitnya mencapai kekebalan kelompok.
Awam misalnya, waduh depresi lu misalkan ya. Padahal baru sehari dua hari.
Sehingga akan menjadi tambahan tabungan haji jemaah haji Indonesia.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Ina Lim.
Kriteria tuh sebenarnya tuh cukup generik sih.
Lalu juga ada yang sahur on the road.
Dan sebetulnya kalau lagi banyak yang sepak bola mah.
Kita sudah perhitungkan poinnya dan di sini kami harus mencapai final juara untuk mengamankan posisi kami.
Gue gak kidal kan orangnya. Oh. Gue.
Oke, baik. Jadi biasanya kalau mahasiswa, biaya untuk listrik dan air
Total menelan biaya sebesar 130 miliar rupiah.
Konsekuensinya kalau masih ada open dumping itu apa gitu.
Bukan menjadi hal yang eksekutif kalau mendaftarkan diri ke UNESCO.
Dalam konteks itulah saya meminta, dalam konteks itu saya meminta putusannya memang bisa dikesampingkan final and bindingnya itu dengan sangat-sangat terpaksa demi justru menjaga kehormatan putusan MK itu sendiri.
Sekitar 80% dari banjir.
Juga akan mengekor seperti Bank Mandiri sama Bank BNI sama Bank BCA ya.
Lalu yang lebih lagi adalah MOU atau nota kesepahaman antara.
Agar kemudian tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Di puncak dengan ketinggian sekitar 900 meter di atas permukaan laut ini.
Iya, berarti kalau misalnya udah UPHC nih, rumor-rumornya kayaknya pengen ke UPH juga nih Bu kuliahnya nih kalau bisa dilihat-lihat ya. Iya. Oh, emang udah ada
Nah, yang menarik adalah sebenarnya apa yang membedakan jastip dengan oleh-oleh ini ya yang menjadi perhatian.
Di Banyuwangi? Apa setelah SMA lu pindah ke Surabaya apa gimana? Kan? Udah dari kecil Banyuwangi sih, baru.
Jadi mungkin yang sekitar 600 pound atau 700 pound bisa sampai 900 atau bahkan 1000 pounds.
Ini sebetulnya adalah satu dampak ikutan.
Mungkin di sini ada yang penonton dari rumah.
Kalau sekarang sih mungkin kesadarannya lebih ke kayak waktu kelas 6 SD itu.
Dan dijadikan sebagai hidangan penutup para bangsawan Prancis pada momen-momen spesial.
Tak hanya dari Kudus, kirap ini pun menjadi daya tarik tersendiri bagi pengunjung dari berbagai daerah.
Karena tanggal 11-nya kan ulang tahun Partai Nasdem.
Yang akan menghasilkan air dan listrik.
Dan saya rasa ini harus kita peringati.
Dan akan dibantu dibangunkan rumah.
Untuk saat ini ada menurut data BPBD setempat.
Artinya di satu kabupaten kasusnya.
Baik, selain desain skema pendanaan yang masih dalam tahap perencanaan, Agus.
Sehingga menambah sekitar 7 juta ton.
Makanya di dalam pemilu di Amerika Serikat itu kan menarik ya.
Semua lancar bahasa Bali juga bisa dia.
Perempuan juga bisa kok memainkan hoyak batuang.
SMP dulu waktu itu zamannya Mas Riko, Mas Ali Budimansyah, Mas Inal, Mas Joko.
Cuaca di hari H Lebaran 10 April mendatang.
Karena tadi dua institusi yang dianggap representatif dari kripto sendiri sudah bisa memberikan sebuah citra positif.
Sebanyak 28 pasien dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Lalu Tapi memang nggak gini ya, nggak sampai gitu ya? Nggak.
jadi perlu pencerahan pencerahan ataupun arahan dari tim kuasa hukum kita
Sedangkan manufacturing khusus ekspor dan lebih khusus lagi yang padat karya seperti garment dan sepatu.
Lagi sementara ditahan.
Iya, iya, iya, iya. Tinggi banget gitu. Iya, ada juga yang kayak, wah ini nih anaknya pelatih gue nih gitu kan. Jadi orang tuanya, anaknya di sekolah gue gitu. Oh gitu. Oh, di
Dan ini tidak berapa lama lagi.
Sedangkan kita tahu Indonesia sebagai emerging currency.
Pengamat politik Universitas Katolik Parahyangan menilai tingginya angka pemilih pemula.
Dan hampir sepertiganya mengatakan mereka berencana untuk mengurangi jam kerja atau bahkan berhenti bekerja dalam 5 tahun ke depan.
Tak hanya membuat gitar satu senar, Anov juga membuat gitar dengan tiga senar.
Baik fisik maupun psikis.
Sampai yang nanti kalau mungkin memang ada deteksi oleh dokter yang memeriksa ya.
Bakso dan ketupat dengan kuah penuh dengan jeroan.
Jadi biru, kurang, nggak bisa bernafas.
Untuk tetap bersatu. Karena begitu pilpres ini misalkan berkonflik, chaos, terjadi polarisasi.
Setelah dirasa cukup kering, misoa memasuki proses selanjutnya.
Salah seorang pengikut setia Sunan Gunung Jati.
Sudah berapa banyak Pak kasus terjadi dan kerugiannya sudah mencapai berapa Pak?
Jadi pinjam berangkat ke Tianjin main.
Humas perusahaan Adi Yuswanto menolak permohonan wawancara.
Jadi dia kualitas produknya juga banyak dan keunggulannya juga bagus.
Tapi ya kalau kita lihat ya itu.
Orang yang sangat besar berperan di balik terbentuknya.
Masih zaman lah sekarang. Anjing, iya juga ya.
Yang tadi bukan nyaplek gitu.
Padi terhindar dari serangan hama.
Dan paling bagus di Australia saat ini.
Kayak masalah kalau lu.
Usahakan ya tidak memanggang sate terlalu lama.
Saat ini memang ada anomali yield.
Di utara negara ini, sebuah misi yang berbeda menemukan hal serupa.
Jauh ya. Kita dulu sama Vanessa juga jauh ya.
Lu kalau compete secara profesional itu gimana sih maksudnya? Apakah udahlah lu main duluan atau gimana gitu?
Namun untuk bisa menggapai mimpinya tersebut,
Hati saya sakit di situ tuh.
Itu kandungannya nomor 2 tertinggi.
Sudah hanya tinggal mungkin kurang dari 2 bulan konsumsi.
Serta sebagai rujukan bagi kementerian dan lembaga pemerintahan dalam menentukan perencanaan program-program kerja selama tahun 2000.
Penting kan sama sama menjaga kesehatan lah.
Terus ngelatih juga di SMA.
Ini penduduk Tangerang atau ini penduduk.
Yang di dalam umat Islam yang lebih cenderung memperhatikan tasawuf dan aspek sufi.
Bahannya harus yang segar juga dan dibelinya setiap hari.
Dengan potensi kapasitas energi mencapai 28 gigawatt.
Dan mereka berharap pemerintah datang ke mereka untuk menjelaskan.
Terdapat sekitar 4.000 organisasi pelatihan terdaftar di Australia.
PT Kereta Api Indonesia mengoperasikan kembali kereta panoramik mulai Minggu 5 Februari.
Nah, itu pasti nggak akan lepas lah dari sosoknya si Coach Matt itu ya.
Nah, kalau memang udah ranah pidana berarti memang diharapkan hanya pihak dari perbankan maupun ombudsman.
Itu harganya udah naik cukup tinggi ya dibandingkan dengan yang pekan-pekan sebelumnya.
Itu kita lakukan secara berkala.
Yang memang sudah dipasarkan di nasional bahkan internasional.
Kita harus memastikan bahwa itu kita mendapatkan maktab di.
Kesehatan jantung. Dengan adanya TV Anda, siaran Anda, diskusi seperti ini, mereka akan lebih.
Kelapa atau santannya itu fresh.
Memberanikan diri, artinya ikut memberi.
Untuk memberangkatkan Inge ke Vietnam.
Hal yang tak kalah pentingnya adalah penderita diabetes selalu mengecek kadar gula darah.
Terbentang melintasi dua provinsi di bagian barat Pulau Jawa.
Bagi Inge Prasetyo, usia hanyalah sekedar angka.
Terima kasih Mas Eko, selamat malam.
4015. Nah, hari ini kita akan melihat.
Dipikir-pikir lihat sambalnya ini jadi ingat sambal mama saya.
Padahal sebelum serangan ini dilakukan,
Bahwa Rasulullah itu begini dan begitu macam-macam.
Seporsi soto Jakarta Bang Madun berisi potongan daging sapi yang lembut.
Di mana pembangunan itu dilakukan bukan hanya di satu lokasi, tapi di banyak lokasi.
Kami ini malah saksi-saksi yang kita bawa uang saksi itu nggak nyampe.
Seperti namanya, roti panggang ini disajikan.
Dan warga pun juga diberi kemudahan dalam pembayaran yang diatur melalui mekanisme koperasi dusun.
Organisasi Kesehatan Dunia mengatakan.
Erupsi terjadi pada Rabu sekitar pukul 3 sore.
Sangat menghargai sisa makanan itu.
Di rolling gitu kan, gue udah sampai mikir, anjir kalau gue waste, kalau misalnya gue sia-sia banget gue masuk sana tiba-tiba di rolling terus.
Yang itu juga sejalan dengan kebijakan politik luar negeri Amerika.
Di proses inilah misoa yang panjangnya sekitar 1,5 meter ini disobek.
Ini akan menimbulkan efek psikologis terhadap masyarakat.
In dairy cattle. It
Alhamdulillah membantu sekali, terkhususnya untuk saya, anak saya, keluarga saya, semuanya orang yang di Dusun Bondan ini.
Dan nyokap selalu kayak nggak bolehin ngelakuin kegiatan-kegiatan yang berat.
Namun waktu responnya masih belum jelas.
Ide pembuatan sofa ban bekas ini berawal dari tugas akhir kuliahnya.
Nah, gue waktu itu gue minta.
Anak-anak yang sekarang usia produktif itu.
Yang digelar menjelang seleksi tilawatil Quran dan Hadis ke-8 tingkat Kabupaten Bintan.
Kalau kita bisa ada Lolik di situ, ada Denny. Betul.
Ini buat temen-temen Abastalk semua nih.
Di pabrik ini semua adalah tentang plastik.
Veranita menambahkan, menjaga gaya hidup atau lifestyle juga tak kalah penting dilakukan.
Untuk batik cetak, kain batik dicetak di meja khusus mencetak sesuai dengan motif Betawi yang sudah disiapkan.
Es teh kampul atau es teh dengan jeruk lemon merupakan menu yang paling banyak diburu pembeli.
Tapi yang sekarang-sekarang ini, jadi umpamanya sekarang ada mutasi virus gamma, beta, delta, dan sebagainya.
Menjadikannya sebagai amal jariah yang tak terputus pahalanya.
Tactical team harus di atas segalanya. Waktu pertandingan terakhir AFF kemarin pun tanpa Marcelino kan Janadin Fajri bagus main di tengah.
Dan itu minimal 20%.
Jadi kalau bisa setiap pulang dari masjid baik di Mekah ataupun di Madinah.
Kebuli Sultan ini ternyata juga viral di media sosial.
Nah, kemudian ini menyebar sebagai salah satu sumber informasi bahwa.
Nah, namun di sisi kemudian juga beberapa harga komoditas yang ini investasi yang berbasis komoditas atau investasi yang real gitu ya.
Jadi anak-anak mandi sendiri, nanti saya pas lagi nyiapin.
Mantap, mantap, mantap. Oke, oke, menarik, menarik, menarik. Menarik, menarik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Mungkin walau kadang ada yang telat-telat karena emang mungkin nggak apa ya, faktor ekonomi gitu ya.
Tapi dari situ saya melihat.
Atau yang berbasis seperti deposito ya.
Yang ada baik itu online ataupun offline karena ada 63.500 tiket yang terjual di hari tersebut.
Bila tidak memungkinkan, ini seperti truk ini.
Meski begitu, Perdana Menteri meminta semua warga negara.
Because I don't know anything that's got anything to do with Sri Lanka.
Saya masuk sini dari awal sudah memang saya menyukai lebah dan serangga bermanfaat lain sebenarnya.
Pembangunan PLTH yang dilakukan PT Kilang Pertamina International RU 4 Cilacap pada 2000.
Tapi untuk pembuluh darah jantung juga bisa.
Tapi lu tau gak Jaylen Brown tuh siapa waktu itu?
Kalau pagu anggarannya sudah hampir mencapai 1 miliar.
Kalau junior NBA itu? Enggak bisa. Kalau yang apa, yang.
Keberangkutan SVB membuat gejolak di pasar keuangan global.
Pas nengok basket lagi latihan.
Dalam hal ini, pemerintah Indonesia berupaya agar pengembangan diplomasi budaya.
Mereka harus menghitung, mengkalkulasi ulang.
Kenyalnya dapet, bumbu kacangnya juga gurih.
Jadi kalau ini ada kosmonotnya dan sudah dibuka iklannya.
Terkontrol, pasokan masih tetap ada.
Terus Kak sama Kak Rogun kalau nggak salah.
Wayang orang Ngesti Pandowo berdiri sejak tahun 1930.
Dua ruangan digunakan untuk perawatan sapi dan sisanya dipakai sebagai tempat istirahat juru rawat sapi.
Tetap bareng-bareng. Reading pertama kali deg-degan banget pastinya ya ketemu Kak Marsha dan Kak Vino.
Ia mengaku hanya sekedar hobi memelihara anjing.
Jadi Bapak Presiden selalu memimpin rapat kabinet terbatas.
Jadi itu yang pertama-tama kalau kita sebut sebagai orang yang sehat jiwa ya.
Filipina atau lawan ketemu tim ABL, tim yang lain-lain gitu. Waktu gue FIBA Asia, itu sih yang gue perhatiin.
Karena dalam kan sepi, nggak ada.
Cuman rada gue lagi ada urusan jadi gak bisa.
Lalu ketika memang demandnya masih tinggi, apakah ada sebuah lembaga ataupun ada.
Nah ini kan beberapa akhirnya ada sangkut pautnya dalam sedikit atau banyak akan saling ada kaitannya lah gitu.
Jadi semua sengketa terkait olahraga, bahkan itu melibatkan federasi ya.
Kalau Mas Budi tampaknya tidak mau membuka ya.
Pada dasarnya Islam masuk ke Indonesia juga salah satunya dibawa dengan musik.
Hal kedua, saya rasa juga terkait bagaimana mudahnya mengakses platform jual beli kripto yang belum terdaftar di Indonesia.
Gerbang Tol Kuala Bingai pagi ini per jam 7 pagi sudah kami buka untuk umum.
Kalau lu pindahnya di tengah-tengah tuh nggak boleh tuh.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Ibu Nadia, misalnya pemerintah daerah, baik kabupaten kota juga kemudian bisa melakukan intervensi ya untuk bisa membatasi mobilitas.
Justru malah agak resiko kalau kita hanya menggunakan variable inflasi gitu ya.
Saudara Agus Harimurti Yudhoyono sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Udah Ternyata salah. Ternyata yang benar.
Ada cerita tersendiri di balik nama Murai.
Karena dia merasa bahwa perang akan segera.
Gue berapa kali gue bilang kayak semua orang tuh ngeliat gue sebagai Dodo.
Yang terjadi di Filipina sekali lagi pada saat. Ya, itu
Pemenangan Pak Prabowo dengan cawapres yang sudah kita sepakati dalam forum majelis ketua umum tersebut.
Nah, jadi tambus ini adalah
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Sehingga memang saat ini jika kita melihat dalam masa era.
Tapi kan banyak banget harus dibenerin lagi masalah tajwid dan lain sebagainya.
Jadi baca preferensi TikTok, baca preferensi konsumen itu nggak masalah gitu.
Isu yang terakhir adalah kaitan pajak, Mbak.
Lokasi checkpoint ini berlokasi di halaman Hotel 68 Desa Cimohong, Kecamatan Bulakamba, Brebes.

Ya, ini mungkin perlu suatu ketegasan.
Pohon-pohon kelapa dan mangrove tumbuh subur di sini.
Tapi tidak bisa dengan melupakan dunia.
sampai jumpa di video selanjutnya
Iya pasti. Gue diem-diem aja sama orang tua gue.
Ia adalah kurator museum, sosiolog visual, dan sejarawan.
Bisa dibayangkan pada awal bulan Januari itu.
Saat ini kami mulai mencoba untuk memutus rantai ini.
Kalau kamu hanya cuma sekedar masuk mau nyoba, mending dari sekarang jangan masuk.
Oke, Ca, mungkin kita masuk langsung ke pilpres-pilpresannya aja ya.
Untuk tahun 2022 ini kita akan lihat.
Bahkan sampai pemeriksaan yang dengan teknologi tinggi ya.
Mulai dari menggiling biji kopi menjadi bubuk kopi, memasak air hingga menyeduh kopi.
Cuman gue karena pindah sekolah itu nggak dikasih.
Nah, jadi kedua aktivitas itu, membaca dan menulis, jadi emang udah masuk gitu ya ke dalam jiwa saya gitu.
Yang paling sederhana saja misalnya parkir.
Tidak berbeda dengan seni wayang lainnya.
Kan itu meningkatkan kesejahteraan community itu.
Selain faktor kondisi tanah, tata kelola pembangunan, penggunaan air tanah, hingga pemanasan global menjadi penyebab kondisi ini.
Apakah Anda setuju dengan statement ini, Mbak?
Nah udah, misalnya Israel datang.
Pertama harus ada negosiasi dengan pekerja.
Nah, kita tahu ini berdampak seperti tadi saya sampaikan 400 juta.
Begitu dengan presiden-presiden Amerika Serikat lainnya.
Berarti cawapres yang terlahir dari situ misalnya dianggap tidak etis juga jadi cawapres.
Dan kemudian kalau dari kita kutip Prof.
Kita telah melaksanakan arakan sahur yang tertunda 2 tahun yang lalu.
Jadi saya lihat ada 4 isu, Mbak, yang harus diatur di dalam social commerce.
Kita akan tanyakan setelah yang berikut ini.
Kebanyakan orang ingin segera tiba di rumah sebelum maghrib.
Ternyata dampak terhadap ekonominya dirasa masih terlalu kecil.
Something that could be potentially racist.
Anak-anak, kamu tujuan sekolah di SMK mau apa?
Dari mulai apa yang saya sampaikan ke
Saya menamakannya Food Self Sufficiency House.
Kalau Smaba tuh nggak bisa main DBL.
Dan apakah memang pajak kita bicara mengenai di era Presiden Jokowi ini membuat gap antara warga yang beruntung, si kaya,
Pandemi ada efeknya juga nggak sih?
Walaupun tidak diselesaikan di aplikasi TikTok tersebut gitu.
Dan itu aku catetin satu-satu tuh tempat yang kira-kira nanti pengen aku kunjungin.
Kemarin ya ke Bali ya, antigen ya.
Tengah dikembangkan di Danau Cinta Eco Resort.
Stage of surgery, and so this gives them the opportunity to come here.
Kini hutan di lereng Gunung Lamongan kembali hijau.
Pasti berat karena ada yang goib yang memandu kita.
Selain dibutuhkan kecepatan untuk kita mengantarkan makanan.
Jangan takut darah tercecer, jangan cemas.
Apakah kemudian Anda menganggap peraturan ini gegabah, terburu-buru atau bagaimana sebenarnya?
Bukannya udah makin panas sekarang ya? Iya.
Gurihnya kuning telur yang dimasak setengah matang.
Kemudian dia juga bermanfaat bagi gula darah.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Jawa Timur.
Karena punya gejala itu kan.
Menu yang memang kita bisa buat di dalam makanan dengan bahan dasar lettuce.
Bagi Vicky Wardani, orang tua Brilian Ahtar Putra Wardana yang saat ini sudah kelas 4 sekolah dasar,
Wabarakatuh. Silakan. Baik, jadi setelah ini nanti kami akan rilis khusus terkait dengan masalah TM.
Ini kan berarti ada yang salah dalam negara terhadap penanganan kasus kekerasan seksual.
Ada yang menyebutkan tentang reinkarnasi dan identik dengan bunga yang selalu dipegang sebagai ikon Dewi Kwan Im.
Ketika wilayah-wilayah di apa namanya wilayah Sudirman Thamrin itu berkembang.
Country, I think we're in a lot of trouble.
Dan tentunya segera melakukan pemeriksaan jika gejala klinis sudah berat.
Maka dengan sendirinya terbit surat perintah penyidikan.
Buat siapa saja yang baca ini, love from Indonesia.
Dengan papan petunjuk yang jelas.
Para penggemar tinju dunia, bersiaplah untuk menyaksikan duel seru akhir pekan nanti.
Namun, selain menjadi elemen pertama yang dipandang,
Cenderung turun, tetapi testing tracingnya harus tetap diupayakan sesuai dengan target yang sudah ditentukan.
Sementara hidangan seperti kolak disantap setelah sholat tarawih.
Yang terdampak kekerasan berat.
Dan oranye itu, Olanya itu sendiri diambil dari kata oranye.
Jelang kualifikasi Piala Asia U20 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo pada Rabu pekan ini,
Jadi ngaruhnya ke tinggi ya kalau lo ya gitu. Puji Tuhan tumbuhnya ke atas untungnya.
Nova Nayantaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Namun, satu yang menyatukan semuanya, yakni cinta budaya.
Ternyata warga memiliki cara tradisional untuk menghilangkan rasa masam pada mangga podang muda.
Ibaratnya ya, belum sebagai.
Pulau ini memiliki topografi berbukit dengan kondisi pantai berbatu.
Ya, apakah warga setempat masih mengalami trauma terkait dengan penangkapan ini, Andre?
Dengan akad yang pertama kali waktu kita tanda tangan.
Melainkan di topi, shawl, hingga aksesoris untuk laki-laki dan juga perempuan.
Sangat sangat menjanjikan ke depan gitu ya.
Semakin menjamin kepatuhan sektor atau kelompok kaya.
Kalau nggak salah dulu dia sukanya volley.
Tapi climbingnya dipertandingkan.
Tapi aslinya sendiri tipe bermusik kalian memang begitu kah?
Sementara perubahan yang dinanti dan diharapkan masyarakat itu terang kepada kita.
Kita melakukan program penyehatan.
Karena itu, Anagata dibuat seringan mungkin.
Sepanjang tahun ini ada ratusan kecelakaan kereta api di pelintasan Sebidang, bahkan ratusan nyawa melayang karena kecelakaan ini.
Dan dilaporkan karena tidak memiliki surat kerja yang layak.
Sedangkan untuk sisanya perlindungan sosial itu ada bantuan atensi.
Karena memang ada pergantian negara untuk mengimpor gula.
Justru indeks logistik kita itu turun 17 peringkat.
Jadi emang setahu gue ya.
Kalau udah perubahan itu yang berubah juga ya ada kemungkinan bergabung kan.
Kemudian kota yang mencerminkan keberagaman Indonesia.
Membangun sistem agar terwujud keluarga yang benar-benar harmonis dan sejahtera.
Penting semangat. Iya, ya. Bahagia. Iya. Oke. Lagi, Bu, lagi, Bu.
Ternyata mampu mengantongi untung melimpah setiap harinya.
Dr. Ismail Dilawar sudah bergabung di Secret at News.
Tentu yang dianggap punya potensi menang lebih besar gitu. Dan biasanya ini cenderung positif bagi pasar modal.
Ya pembelajarannya seperti itu. Ya karena memang kita.
Narsum dulu ya. Aduh, hari ini benar-benar luar biasa ya. Tadi pertama di perpustakaan, lagi.
Pasar dadakan. Ada ratusan pedagang kaki lima menggelar dagangan dan hampir semua urusan.
Jadi ada dua track yang bisa kita pergunakan juga.
MRT itu orangnya cool ya kan. Ya.
So chill, chilly, willy, penguin, feather roll.
Pun juga banyak kelas mediocre ini yang dia merupakan pekerja informal gitu kan.
Maksudnya pengen gue tiban semuanya udah sayang.
Jadi memang walaupun kita akan merasakan ada perbedaan-perbedaan ketika misalkan tarawih atau melaksanakan tradisi-tradisi.
Dan juga para saksi terkait menyangkut masalah peristiwa tersebut.
Membangun sebuah konstruksi narasi yang positif untuk menjaga pilpres agar tetap aman, damai, dan.
Lalu apa yang menyebabkan pemerintah harus impor beras untuk memenuhi cadangan beras?
To choose between as a doctor. Miss McDonald tidak sendirian. College President Dr. Nicole Higgins menyampaikan berikut ini.
Sehingga batuang ini berkembang menjadi permainan anak nagari.
Inilah prototipe kapal perang tanpa awak.
Hampir segala keperluan yang bersifat teknik ada di sini.
Tentu dengan usia muda itu mereka memiliki karakteristik utama.
Karena kan maksudnya ngurus pajak kan ribet.
Jadi nanti kalau kelar main bakalan masuk ke jajaran coaching staff.
Seperti itu ya, bertanggung jawab mungkin dari perawatan yang ada di control room.
Sangat lembut masuk di kerongkongan dan gula arennya sangat.
Apakah setelah arus balik ini terjadi?
Maksud kami tidak menerapkan kebijakan ganjil genap atau GAGE dimulai tanggal 6 April sampai 15 April mendatang.
We need to remind migrants and
Kaldunya sama yang udah kecampur dengan minyak ini tetap enak atau gimana?
Lalu pindah ke bahan kulit.
Dan pemerintah, kementerian tentu saja harus menjaga harga kebutuhan pokok terutama ya.
Kami bahas bersama Ketua Umum Asosiasi Rumah Sakit Swasta Indonesia, Arsi Iksan Hanafi.
Apalagi anggarannya kan besar ya.
Masih asli, tidak ada yang dirubah.
Rencana undang-undang yang akan diperkenalkan oleh pemerintah Albanese pada.
Ya itu harusnya bisa udah cukup ngebuktiin kalau misalnya kayak kita bisa main basket lagi sih, lebih kayak gitu aja sih.
Tapi kalau agama itu kan sudah menurut suatu, artinya itu sudah terorganisir atau strukturnya itu sudah benar-benar mapan itu.
Sampai 6 bulan itu emang gue IP gue kan jelek.

ada beberapa orang yang berpengalaman
Bu Nadia, sebelum saya akhiri dialognya, yang soal subvarian B4, BA4 dan juga BA5 itu bagaimana?
Apalagi dengan prediksi akan ada.
Olanya sendiri mempunyai visi dan misi adalah membawa culture Indonesia.
Tadi maghrib, dan ini sekarang masih dibahas lagi point to pointnya gitu.
Tadi Baduy Dalam sama hutan larangan. Hutan larangan.
Kemudian kalau kami bisa jelaskan.

Menyelesaikan masalah tanpa masalah.
Kayak terlalu takut buat ngelakuin hal yang harusnya emang dia lakuin.
Kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Bagaimana membangun masyarakat dengan apa namanya?
Apakah aspek politiknya ini loh yang harus digali lebih dalam, Pak?
Lalu Nofriansah Yosua Huta Barat panik dan keluar dari kamar Putri Candrawati tempat kejadian.
Satu langkah lagi ya. Satu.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
Atau trade finance itu berbasis non LC.
Akan diadakan launching untuk seragam baru.
Apa, gue udah stop gitu loh.
Enggak, dulu aku belum tahu dia.
1 kali 24 jam atau 2 kali 24 jam akan ada balasan.
Harga ikan koi pun bervariasi mulai dari Rp350.000 hingga 5 juta rupiah per ekornya.
Australia Institute telah melakukan survei pada akhir bulan Januari.
Tetap mengakui ya dalam posisi sekarang masih mendorong nama Pak Erick Thohir.
Untuk yang baru lahir gini, saya di sini biasanya bantu ngawasin.
Tapi konsensus pasar global itu menunjukkan mereka melihat.
Pemerintah sekarang itu bisa menunjang.
Dari berbagai fakultas juga berhasil.
Iya, iya.
Lina salah satunya yang kerap berkunjung untuk sarapan usai berolahraga.
I mean, maksudnya pesawatnya itu dihentikan gitu.
Jika memang sellernya itu seller nakal ibaratnya.
Nah, yang kedua, kami sangat setuju ya bahwa rangkaian dari micro lockdown itu.
Karena di sini kan nggak ada tempatnya, Pak.
Katakanlah ada sesuatu yang tidak etik secara personal.
Kemacetan di kawasan Pasar Gembrong di Jalan Basuki Rahmat, Jakarta Timur ini.
Roti kemasan dan lebih dari 100 aneka toast atau roti panggang. Pelanggannya.
Dinas Kesehatan Kota Bandung mencatat,
Itu yang isu yang ketiga.
Yang pertama, pembelian barang itu dengan pinjaman yang diberikan oleh perusahaan pembiayaan atau pinjaman online.
Tapi penampilan dia sejak melawan Qatar, melawan Australia.
Sisik terenggiling juga disebut merupakan partikel pengikat zat pada psikotropika.
Zaman masih di gerobak, terus akhirnya punya kafe seperti ini.
jadi satu ratus empat puluh dua orang yang tidak dikeluarkan ke komunitas
Bersih dari hal-hal apa pun.
Yang berlomba untuk menentukan risiko mikroplastik.
Mengaku jika kroffel adalah kudapan favoritnya.
Malam ini kami akan bahas bersama Sujarno, Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru.
Itu semakin apa namanya kritis terhadap Israel.
Tapi berarti nantinya itu.
Hingga bisa dicabut izin dan juga dibubarkan korporasinya.
Sebenarnya cocok jadi the next panglima nih, bisa juga.
selain harus didampingi oleh instruktur latihan pada tiap level juga selalu menggunakan tali yang berfungsi sebagai pengaman
Iya, dan bukan Eropa juga, Chan. Biasanya kan sama Eropa tuh.
Anda pun bisa mendaki bukit di sekitar Pantai Sembuan untuk menikmati pemandangan dari atas.
Melihat dampak yang terjadi, perbedaan angka rasanya tidak bisa lagi dijadikan perdebatan.
Buat ekonomi masyarakat sekitar, kandungan lokalnya banyak.
Presiden Putin, beliau menyampaikan di Rusia ada 130 juta ton gandum.
Mungkin Mbak Alvira dapat menjelaskan Suara Indonesia Junior itu.
Nah Pak, kita dan penonton di rumah juga penasaran sebenarnya kalau porter itu tuh gajiannya tiap bulan juga atau bagaimana nih Pak?
Yang kedua, ada dua pilihan memang yang harus dilakukan terkait dengan pelaksanaan kompetisi untuk tetap berlanjut adalah.
Yang mungkin tidak mempunyai suara yang keras.
Biar makin seru, sambil outbound kita bikin kompetisi kecil-kecilan deh. Kita adu cepat menyeberang ke setiap checkpoint.
Nah, kenapa kami memilih tanggal 10 kemarin menjadi harapan itu?
Berikut sejumlah tips yang dapat Anda lakukan.
Walaupun memang pelaksanaan Pekan Raya Jakarta di tahun ini lebih pendek 7 hari daripada tahun lalu.
Nah, ini yang sedang kita kaji.
Kalau masih ada yang mentah, komplain.
Dalam benak kami, KPK harus segera menetapkan ulang Saudara Edi Omar Syarif sebagai tersangka.
Komisaris besar, 3 ajun komisaris besar, 2 komisaris, 7 perwira pertama, serta 5 bintara dan tamtama.
Otot tubuh bagian atas itu lebih terbentuk.
Memang para pihak tentu ingin memastikan.
Bukan TC ya, seleksi ini gue nggak gitu peduli lah.
Nah, di liputan Demi Cuan kali ini kita akan membahas lebih jauh terkait dengan seluk-beluk bisnis fotografer travel ini.
Terima kasih atas informasinya dan juga waktunya.
Yang paling tinggi itu adalah AstraZeneca.
Kerjaannya ngapain? Belajar aja di sana gitu.
Nggak setuju, ya kan? Kita kasih.
Adalah dari yang paling cepat dilakukan itu pada hari Senin 5 Februari dan juga yang bersamaan dengan Indonesia.
Masih banyak yang melakukan di lapangan. Terus yang sampean lakukan? Yang saya lakukan di sini adalah saya
Bukan dari transaksi ataupun dari total omset yang terkumpul dalam bulan itu.
Sebelumnya terima kasih. Sekarang ini saya sedang bersama dengan ketua dari Young Indonesian Muslim Student Association. Betul ya? Betul, oke. Gitu. Oke, boleh diperkenalkan dulu kepada pendengar siapa
Tapi lebih ke bahasa Indonesia sih.
Anak-anak dengan stres yang tinggi dan anak yang kehilangan orang tua.
Mungkin kita udahi dulu ya untuk sesi Gen Z tergencet kali ini.
Kalau kamu gampang bikin pilih A ini udah langsung 12 gini.
Oke, berarti artinya masyarakat atau korban pelecehan seksual sendiri.
Sedimentasi ini kemudian dilakukanlah aktivitas pembersihan.
Dari pihak eksternal, ada dari pengacara para tersangka juga hadir.
Ya dari kecil tuh ngangkot ke Recis.
Dari awal sampai akhir seperti ini, tantangannya seperti apa. Jadi orang itu mengetahui dan lebih menghargai batik itu sendiri.
Di dalam Permenaker ini adalah.
Cuman pembalasan lebih kejam gitu.
For Nanotechnology Herawati Supolo Sudoyo menjelaskan.
Warga kampung adat biasa berkumpul di balai.
Apalagi sekali masak ada 200 tusuk sate yang dibakar bersamaan.
Upaya awal Presiden Joko Widodo untuk memastikan nanti siapa pun yang menang, transfer kekuasaan ini.
Namun ada juga yang dijual per potong dengan harga mulai Rp38.000.
Dengan adanya kecenderungan pasar untuk menunggu berapa lama bank sentral baik itu The Fed maupun Indonesia untuk menjaga stabilisasi dari harga ataupun suku bunganya sendiri.
Terus dia tidak sering nangis, nangis, nangis kayak gitu.
Nah, live streaming ini adalah decision making.
Menutup perjalanan saya di atas air.
Itu punya manfaat untuk mengurangi timbulnya penyumbatan baru.
Jadi ke mana-mana tuh susah, jauh.
Latihannya ya sangat-sangat capek.
KPK juga menetapkan Direktur PT Tabi Bangun Papua sebagai tersangka.
Untuk mendapatkan sensasi rasa yang lebih lengkap.
Karena saat ini sudah ada list dari Bappebti, Mas Yudi.
Punya apa pun yang ada yang saya milikin.
Agama.
Sebagai list buah tangan Anda.
Ya, hampir mungkin mendekati 200 triliun.
Ketika memang ini disampaikan langsung.
Nggak, maksudnya boleh pulang nggak? Misalnya lu kan bisa balik ke mana gitu. Temen-temen lu balik ke daerah asal gitu atau nggak boleh?
Jadi mungkin karena kemarin pandemi, Mas Yuda,
Habis pulang dari Bandung dia sempat pilek ya, pilek sama agak demam sih dikit.
Pak Joyo kemudian mengajak saya bertemu dengan Suroso, salah satu warga Smonet yang masih rutin mengecek kondisi rumahnya. Suroso tidak punya pilihan, ia harus
Demi keamanan tim evakuator yang ada di wilayah ini.
Nampol. Namanya sambal edan. Eits, tenang, makan sambal ini nggak bikin akal sehat kita hilang.
Saya sudah berkeliling untuk bertanya-tanya kepada saksi mata yang melihat secara pasti atau secara langsung mengenai peristiwa pemukulan supir truk yang dilakukan oleh iring-iringan jenazah.
Apakah cewek apa cowok atau yang lebih gede.
Presiden Jokowi dengan Amerika atau pihak yang terkait.
Pas gue juga sempet denger dulu pas DBL Banten 2016 kalau nggak salah.
Sejak dalam kandungan sampai dewasa dengan penuh kesabaran, keikhlasan, dan limpahan kasih sayang yang tidak terhingga.
Tapi saya mau bantuin bakar ya.
Karena meskipun dia baru cetak gol ketika melawan Korea.
Namun belum ada informasi mengenai jenis vaksin dan harga tetap vaksin booster.
Di lapangan yang orange tuh di mana sih?
Terutama UMKM yang memang sudah punya produk.
Atau ada pengobatan lain mungkin?
Partai Buruh yang membuat APK seperti banner, stiker gitu.
Baru kalau kita mau masuk lebih dalam lagi.
Cuma sayangnya kuliah di UGM nggak lanjut.
Nah, pergeseran ini membuat batik Jawa Timur makin populer.
Dari jam 4 sore hingga stok habis.
Harus mendapatkan unsur edukasi.
Lalu kemudian balik bisa beberapa kali lebih berhasil dalam perolehan gelar juara di level Asia Tenggara ya.
Jadi kalau lagi di warteg, nih sekarang ketika di take sekitar pukul 7.30 pagi, rasanya kayak sauna.
Jadi saya bisa bertemu dengan banyak orang, bisa melatih bermacam-macam paduan suara.
Adalah sebanyak 24 ekor.
Seperti misalnya berhasil menekan angka kemiskinan, meningkatkan angka indeks.
Besok perang Ukraina selesai.
Bobor kelor ini cita rasanya manis dan ada gurihnya.
Terus ya bisa buat.
Ya, komunikasi sudah ada.
Karena memang jika tidak mengikuti paket bundling akan cukup sulit bagi wisatawan ataupun masyarakat yang belum pernah datang ke Lombok.
Yang dibutuhkan oleh Gerindra sebagai endorsement itu.
Baru mulai berlatih triathlon di usianya yang ke-34.
Kalau dipadukan ke soto kayak gimana ya?
Kini, dusun tersebut dapat melakukan aktivitas pada malam hari.
Salah satunya di Pulau Sumatera ini.
Memiliki unit gawat darurat atau IGD.
Setelah saya keliling galeri butik EB Batik,
Ini sangat signifikan berpengaruh terhadap komponen.
Dan mungkin juga tensi antara China dan US.
Mungkin kita nanti bisa coba, guidance sudah ada semua.
Keunggulannya ya, yang menurut saya yang patut dikasih apresiasi adalah di live TikToknya gitu kan.
Apa sih yang sebenarnya membuat pendidikan di Korea Selatan?
Pada saat produksi air liur ini berkurang,
Dan mereka adalah putra-putra terbaik bangsa.
Kalau pengetahuannya mereka sih tentang kalibrasi mungkin ya.
Persyaratan visa Australia yang ketat.
Kemarin tahun terakhir 2017 sebelum pandemi ya kita hampir jual semua karya.
Tiga jenazah yang akan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan.
Percaya itu, harus makin rimbun, oke?
Pernah saya lihat sendiri ya, itu langsung digebrak-gebrak mobilnya, pintu mobil naik, tarik supir, mukanya diludahin begitu.
Yang pertama adalah tingkat suku bunga AS yang meningkat tajam.
Mulai dari bermain kano, bersepeda keliling pantai, bermain pasir, hingga mencicipi aneka kuliner.
Dan akar permasalahan dari pendidikan kita sebetulnya adanya kebocoran-kebocoran dana menurut saya ya.
Tapi banjir tadi ini salah satu fokus oleh pemerintah kota di Samarinda.
Lu tinggal emang dari kecil di Tangerang berarti ya?
Karena kalau pakai kena panas malah bahaya, malah lengket.
Bagi hampir separuh masyarakat Indonesia.
Yang memang menggunakan beras Bulog.
Amerika, Jepang kayak gitu-gitu.
Cenderung ya membackup dan juga satu suara dengan Israel.
Orang itu bisa sehat kembali seperti semula lah.
Mbak, kalau tadi dikatakan berarti kita harus bisa membuat skema ya.
Untuk memanfaatkan lahan di sekitar rumah mereka untuk bercocok tanam.
Dibutuhkan situasi yang sekarang ini gitu kan.
Pipihkan propolis setipis mungkin dan letakkan kembali di dalam kotak.
Yang udah comeback atau yang belum?
Aku juga lupa. Pokoknya di Kalimantan.
Ini kebetulan biar lingkungan kita tetap terjaga, Pak.
Penguatan terkait dengan soliditas untuk mengawal dan melakukan langkah-langkah terkait dengan tugas pokok fungsi kami.
Jadi kalau untuk keramik menurut saya sih pilih yang besar 60-60 gitu.
Nantilah, profesional nantilah.
Ada gesture misalnya, kemudian ada pernyataan provokatif yang sifatnya.
Tenang, untuk masuk ke kawasan wisata Taman Budaya nggak dipungut biaya.
Terus yang ngajarin basket Kak Dodo di komplek kaget gak pas Kak Dodo udah tingginya?
Dan udah lumayan lama ya di dunia permusikan.
Edi juga sempat berkeliling Jawa Barat dengan sepedanya.
Jadi ini di tengah pinggir sungai.
Komoditi akan diburu oleh para investor.
Tapi mereka tetap masih kerjakan juga.
Tapi transmisinya itu datang dari Eropa melambat.
Pecahan paling laris dibeli masyarakat adalah ukuran 1 hingga 10 gram per keping.
Berdasarkan simulasi perhitungan selama satu tahun.
Selain menyebut penguasa seperti Orde Baru, Megawati juga kesal karena merasa tidak dihormati padahal ia merupakan presiden kelima Republik Indonesia.
Pada Kamis sore, sejumlah pedagang di Pasar Badung dan Pasar Bali mengaku tidak ada yang memiliki stok Minyakita.
Kalau ada yang tetap ketemu pakai HP, HP-nya diambil berarti Pak atau gimana?
Sejauh ini seperti itu yang terjadi.
Ketika sudah menjadi lalat, mereka akan bertelur, bisa dipanen, kemudian proses awal diulang kembali.
Juga nimbrung aja nih. Gabut soalnya.
Berarti lu 3 tahun sama Kenneth, sama Coke, sama Loren.
Ya, terkait dengan ini kalau dari 02 sudah jelas ya unggul nih ya hasil survei.
Kalau baterainya habis, gimana dong, Kang? Ngecas nggak bisa ngecas di rumah dong?
Wah, tahun itu Bandung masih dingin tuh bu, enak ya bu ya.
Maksudnya mau halt, mau berhenti dulu atau mau ngebut?
Hampir di setiap instalasi,
Calon yang ditentukan oleh partai politik serta surat suara hanya menampilkan logo partai tanpa daftar nama calon legislatifnya.
Jenis usaha pangkas rambut yang biasa tidak akan bisa bertahan kalau tidak berinovasi.
Nah, yang perlu BI lakukan memang adalah menjaga nilai tukar rupiah kita.
Nah, ini gunanya itu.
Semoga momentum kampanye bisa dimaksimalkan oleh pelaku pasar.
Ia berulang kali mengingatkan bahaya limbah plastik, apalagi yang dibakar.
Manis pahit berjualan di pinggir jalan sudah mereka alami.
Dodo Gunawan, PLT Deputi Bidang Klimatologi mengatakan,
Sebetulnya yang kami dorong itu adalah kegiatan-kegiatan yang produktif, Mbak Tiffany.
Kelegaan menyambut bantuan finansial bagi sejumlah dompet dan rekening warga Australia.
Suap itu diduga diberikan kepada Lukas Enembe dan beberapa pejabat.
Dulunya, rumah makan yang berdiri sejak 1995 ini merupakan warung Tegal.
Tadi saya sudah mengikuti proses produksi dari pertama adonan dipipihkan, dipotong, kemudian dijemur, ya kan.
Jadi mudik tahun ini sebenarnya salah satu juga yang sudah menjadi kita perhitungkan dalam roadmap kita menuju endemi tadi.
Sehingga saat ini Jalan Tol Jakarta Cikampek telah memiliki 8 lajur dari semula 6 lajur yang bisa dimanfaatkan oleh kendaraan dari kedua arah.
Tapi untuk ke depannya nggak tahu sih.
Namun hal yang perlu diwaspadai adalah tekanan dari kebijakan fiskal menjelang pemerintahan baru.
Apalagi jika sudah eklamsi, itu kita lahirkan secara sesar.
Itu sekitar di tahun 2006 udah mulai ke Jakarta.
Badan Perfilman Indonesia memberikan tugas.
Itu sebagai transisi untuk.
Tapi soal Pak Lurah itu pernah dengar tidak? Dulu di koalisi itu?
Masker wajah menjadi salah satu produk skincare yang paling populer dan digemari banyak orang.
Selain dari bunga juga bisa sejenis kupu-kupu, capung, burung, itu bisa bikin kayak gitu.
Terus kita ngomongin karir basket lo di UPH.
Kita masih akan terus mengikuti pencarian kapal selam KRI Nanggala 402.
Tersangka diduga emosi karena disalip korban saat sama-sama melintas di tol.
Sekitarnya disedot, diambil gitu.
Memang inflasi terakhir Amerika itu naik ya dari 3 naik ke 3,2.
Apa ya? Di sini yang paling rebungnya paling nggak berasa banget gitu. Dan variannya juga macam-macam.
Eh, itu lu ngebela apa sih? Ngebela apa itu ke Cina itu? Seahawks.
Itu akan menekan inflasi turun gitu.
Ya berarti itu memang persoalan antara korban dengan yang oknum tersebut.
Berarti sedikit saya rangkum ketika memang malam ini disepakati.
Menteri Masyarakat Adat Australia Linda Burney mengatakan.
Debat cawapres menjadi sesuatu yang sifatnya itu lebih dangkal gitu ya.
Mencapai 26,7 juta kendaraan bermotor pada tahun 2021.
Ya, terus pas habis gue selesai di SPH, ya udahlah dia udah percaya sama gue.
Ada salah event yang minta saya memainkan alat gambus.
Dari 12 poin itu kita udah siap kok, bahkan kita sebenarnya udah siap dari Januari.
Dan untuk membahas lebih lanjut terkait dengan tantangan stunting yang masih menjadi persoalan di tanah air,
Nah, faktor penyebab manusia itu 80 persennya itu adalah karena faktor kelelahan.
Adapun kami mendapat informasi dari kuasa hukum Rizik Syihab bahwa nantinya akan.
Nah, yang lainnya adalah tadi ya ada anggaran yang dikeluarkan oleh masing-masing.
Waktu itu ditawarin sama Pak Anggito Abimanyu gitu.
Jadi ada hari itu hari 1, 2 hari.
Mengambil hak cuti tahunan yang dimiliki oleh pekerja.
Dengan adanya pengangkatan PNS.
Baik, tentunya Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia.
Jadinya Gen Z Gen Z tuh udah nggak tergencet lagi di kayak
Yang kemarin juga telah dilakukan sejak awal tahun.
Selama ini soalnya selalu hak prerogatif presiden aja.
Peraturan ini tidak membatasi inovasi pengembangan.
Nah, itu dia.
Nah, itu minimal 2 minggu.
Sehingga auto rejection yang dipasang di 7% itu.
Menurut saya penginapan di Masjid Raya Al-Falah ini sudah nyaman untuk para jamaah bisa bermukim di sini.
Sukri tak ingat betul sudah berapa lama ia membuat batu gamping.
Oke, terima kasih ini menjadi mengingatkan saya.
Itu di luar tadi yang Mbak Desi sebut, kerugian sosial dan segala macam.
Sendirian. Sendirian aja. Nah, kalau menurut Mas Bimo sendiri, Indonesia ini menjadi negara di Asia Tenggara yang pertama kali punya kereta cepat.
Dust collector untuk menangkap debu-debu atau fly ash yang terikut dalam flue gas.
Selain digelar di sekitar taman, pameran juga menempati dua tenda yang menampung 20 galeri.
Tatanan masyarakat tradisional Tanah Kanekes.
Kemampuan bekerja sama dengan orang lain karena misalnya olahraganya.
Nah, secara tidak sengaja dulu tuh saya terpilih menjadi kandidat dari
Sekitar pukul 16 sore, saya bersama dengan tim lain sudah berada di lokasi angkringan dibuka.
Jadi beberapa negara itu juga sudah melakukan beberapa kebijakan.
Malah lebih ke pendidikan dan tawuran lah kayaknya.
Aksi ini menyerukan untuk memblokir artis dunia yang dinilai memiliki pengaruh besar terhadap bungkamnya genosida yang terjadi di Palestina.
Kita memperingati pada tanggal 10 Oktober Hari Kesehatan Mental Dunia, World.
Yang penyehatannya belum disetujui.
Produk-produk finansial yang lain. Kira-kira.
Kayak ya udahlah.
Kadang-kadang, Bang, harganya plat berapa? Misalnya contoh roller BRT.
Termasuk dengan Pak Erick Thohir yang pada saat itu udah digadang-gadang jadi kandidat.
Aditya Perdana dan juga Deputi Netralitas Penyelenggara Pemilu Timnas Amin,
Bagi kita, karena kita bukan daerah penghasil.
Mereka juga pencaksilat tidak dipertandingkan di Asian Games.
Ini bisa kita kaitkan bahwa sebenarnya bukan semata-mata.
Saya pun menikmatinya sambil bersuka cita, berharap saya pun berumur panjang dan selalu hoki.
Kawasan Pantai Sanur yang mendunia dinilai sejumlah pengunjung cukup berbeda.
Ini bantuan kursi roda dan sebagainya.
Seperti Kediri, Tulung Agung, Banyuwangi, dan beberapa daerah lainnya.
Dan politik juga sangat dekat.
Tapi kalau menurut saya, every
Gancar Wicaksono, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Setelah selesai para pekerja ini akan ke mana?
Karena di sini juga kalau kita kurang hati-hati menyebarkan apa namanya berbagai macam berita yang kurang bertanggung jawab.
Rangkuman itu disusun oleh Alex Anifantis untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Baru lahir anak dari istri ketiga.

Dia membangun generasi ke depan lebih baik.
Dengan ribuan sak pasir ini.
Yang menarik kalau ada beberapa sektor yang belum di.
Akan mempertemukan Belanda dengan Argentina.
Obat-obat sakit kepala itu seperti paracetamol, asam mefenamat untuk menghilangkan sakit.
Kemarin saya mendengar info bahwa ada bantuan dari ASEAN.
Import kerannya itu dia yang pegang.
Tapi Asia Championship hanya boleh sekali.
Bisa membuat konten sosial medianya terlihat menarik.
Maksudnya kan nge-sprint-sprint bolak-balik kan.
Bukan kali pertama untuk Didin.
Dan juga memberikan tahukan kepada generasi.
Buku itu selalu dekat gitu dari orang tua yang mendekatkan saya dengan buku.
Jadi jalan menurut saya itu bagus, jalan tengah gitu kan.
Dan hasil kesepakatan itu kemudian bisa disampaikan begitu kepada pemerintah.
Terintegrasi itu sudah ada sistem hidrologi, hidrometeorologi, dan hidrogeologi.
Usai deklarasi kemenangan Prabowo Gibran.
Jika ibu tersebut menjadi tekanan darahnya itu tadinya itu
Bahwa ketika kita terjadi cedera, apakah itu patah tulang, pergeseran sendi, atau tarikan otot, ya.
Belakangan membuat para wisatawan yang datang dari luar daerah memanfaatkan waktu selama mungkin.
Sampai dengan waktu sekarang, jam sekarang, korban jiwa meninggal dunia sejumlah 327 jiwa.
Kemudian melalui regulator untuk mengatur tekanan.
Padahal pemerintah sudah jauh-jauh hari mengingatkan bahwa.
Ya setelah sidang, setelah ibaratkannya udah revisi selesai, mungkin baru pokoknya benar-benar selesai baru mau nentuin ibaratnya main di mana.
Cara lainnya untuk memperbaiki kualitas udara di dalam rumah adalah.
Dan juga terkait dengan data ini ya.
Seperti jalur untuk pejalan kaki dan sepeda, kamar mandi umum, art shop, penginapan, dan areal parkir yang luas.
Sampai segitu tingginya gitu. Kadang orang yang gue perhatiin ya, yang gue perhatiin di situ gitu kayak.
Kita harus perhitungkan benar-benar berapa jumlah air yang masih bisa aman untuk kita manfaatkan.
Jadi kurang dari 5% itu angka kematiannya.
Untuk pemerataan, baik pemerataan infrastruktur, pemerataan ekonomi, dan juga keadilan sosial.
itu kita pahami kemudian masyarakat bersikap dengan arif dan bijaksana
Pasti kita udah tahu lah kita gimana jadi punya kembaran ya.
Dan pas ke psikolog juga akhirnya ditemukan, oh iya kamu ada gejala kecemasan dan depresi gitu.
Atau kena serangan jantung atau meninggal karena jantung.
Makanya kemudian kita tetap mendorong ya bahwa tetap satu kasus tetap dilakukan tracing.
Saat ini, Mbah Sum bisa disebut sebagai pembatik tulis tradisional tertua.
batik motif mega mendung
Dan ini menambah beban baru.
Menurut Sindiawati, mengonsumsi mie bersamaan dengan nasi boleh saja.
Kok mau jadi ketua komite olimpiade lagi-lagi gitu kan gitu.
Dan ini saya harus melanjutkan perjalanan ke stasiun Bandung dengan menggunakan feeder.
Air terjun Sarasah Murai ini baru pertama kali.
Nah, ini yang saya rasa sih kemarin juga dari OJK sudah menyampaikan juga bahwa ya tidak akan berdampak secara langsung ke domestik.
Dan di Jakarta sebanyak 19 DKI Jakarta, kemudian 4 di Banten dan 1 di Bandung.
Dan mungkin juga dengan bambu runcing itu ya Pak ya?
Dan dia berinteraksi dan dia selalu pengen tahu kepada.
Pawai bertujuan mengusir segala roh jahat yang disimbolkan dengan ogoh-ogoh atau buta kala.
Belakangan menyusul furniture dan mainan anak dan ada beberapa juga.
Aksesnya akan lebih luas lagi naiknya gitu ya. Lebih luas.
Berbeda dengan bihun bebek Medan lainnya.
Segala sesuatu kalau ada yang baru pastinya kan kita curious ya, kepingin tahu seperti apa gitu.
Dan itu bukan cuma terjadi di Indonesia.
Makanya Kominfo membuat program Digital Talent Scholarship namanya.
Kalau kita nggak punya kemampuan itu, maka ya kita akan dirugikan gitu.
Tentunya bersepakat antar mereka berdua ya.
Hanya saja, para pengendara harus terlebih dahulu mengenali kondisi jalan dan juga titik rawan kemacetan di jalur ini.
Sehingga apa gerak bibir dan lain-lainnya itu sudah persis. Makin smooth banget.
Bagaimana kemudian kita memviralkan di platform-platform media.
Jadi untuk yang short term mungkin memang tadi karena relatif masih cukup berat sentimen ekspektasi masih dinaikkannya suku bunga terhadap sektor-sektor yang punya sensitif terhadap rate ya.
Air pantai yang keruh berubah menjadi jernih.
Sejauh ini bagaimana pembicaraannya dengan pemerintah terkait dengan penambahan?
Coba dirubah dengan misalnya satu mangkok di sharing dengan teman-teman.
Baik, Mas Tauhid, jika ada putaran kedua, berapa perputaran dana yang akan berlanjut?
Mengerjakan sekitar 31 nomor koreografi.
Padahal begitu masuk 10 hari ke daerah operasi itu aktivitas fisik terus itu.
Terima, tidak perlu protes-protes gitu.
Ya, saya melihat kondisi gelombang ketiga ya.
Contohnya kalau kita bicara tentang oke, insentif, insentif banyak.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Edukasi ini banyak. Yang pertama melalui media, langsung maupun tidak langsung.
Atau kekebalan komunitas itu terbentuk kalau orang yang sudah divaksin itu mencapai 70% atau 80%.
Mungkin data tenaga kerja AS ya.
Waktu itu ketika mereka masih dari bagian Uni Soviet kan.
Untuk melakukan jalur tol dalam kota pelaksanaan one way lokal.
Mereka kemudian juga menggunakan teratai sebagai bahan makanan.
Dari total penduduk lebih dari 270 juta jiwa.
Kami diajarkan teknik sederhana memanah.
Tapi untuk langkah awal kita pakai soft laws lah gitu.
Terutama dari segi manpower atau
Pertama dari PLN dan keduanya ada dari solar panel.
Khotib berada di dalam mimbar dalam keadaan tertutup.
Jauh lebih tinggi dari itu. Nah, makanya karena itu sudah banyak yang tertular dan ini nanti buktinya.
Sehingga kalau ditanya nggak bisa dibayangkan atau kemudian dengan kata-kata.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Soekardi juga menjadi jembatan aspirasi antara masyarakat dengan pemerintah daerah.
Lagi, mengklarifikasi lagi ASN yang bersangkutan dan Bawaslu diundang pada saat klarifikasi.
Ya kebetulan gue pernah dilatih sama mereka juga.
Ditambah banyolan dan dialog spontan tanpa tersandra naskah cerita yang kaku.
Bersama keluarga, wanita ini setiap hari memproduksi kerupuk mie hingga ribuan keping.
Dan guyonannya itu walaupun guyonan jadul.
Totalnya film ini dikerjain kalau digabungin itu sebetulnya satu bulan, 30 hari lah.
Sehingga ya kita akan lakukan komunikasi-komunikasi dalam rangka kemudian bagaimana pada saat Pak Prabowo jadi presiden itu juga tidak terlambat menjalankan program.
Baru kemudian kita berpikir bagaimana kemudian mempopulerkannya lewat kemudian program-programnya Gen Z.
Mengantisipasi adanya kapal-kapal dari Sumatera dan Kalimantan yang akan bersandar di Pelabuhan Tanjung Mas.
Teksturnya kayak lemak, lembut, nggak perlu susah-susah ngunyah. Enak banget.
Untuk menghadapi serangan virus, bakteri, atau jamur yang masuk dan berkembang biak dalam tubuh manusia.
Tadi kalau mungkin Bu Retno juga tadi mendengarkan saya, ada penjelasan saya.
Oke, jadi proses pembuatan film ini berapa lama?
Dia resikonya sama dengan yang laki-laki.
Saya dalam, ya ini kan saya juga harus ngukur ya.
Ko Sito. Jadi Ko Sito tetep tiap tahun selalu ngubungin.
Nah, saya kira nanti ada kepres baru yang kemudian menganulir itu.
Oke, ya bercampur kotoran ya, bercampur tinja.
Dan memang betul secara teknis Pak Zulkifli Hasan.
Ini terlihat dari indikasinya semakin mendekati hari H.
Kenaikan laba bersihnya sudah lebih dari 50% year on year.
Dan kemungkinan awal bulan depan mereka akan kembali ke Indonesia secara volunteer gitu.
Efek itu luar biasa ketika memang beliau tidak secara kasat mata, secara implisit saja.
Karena anak saya kebetulan waktu itu.
Kalau gue bisa balik, itu yang gue siapin.
Dengan menggunakan perahu yang kerap disebut pompong.
Komorbid seperti diabetes, kolesterol, dan penyakit lainnya seperti gagal ginjal.
Nah ini ya, kenapa kemudian menolak?
Bu. Untuk menambah cita rasa,
Berarti kalau ibu ngejual, ibu naikin juga?
Penilaian dari publik yang orisinil. Nah, saya melihat malah makan siang itu menjadikan.
Itu bisa buat teh, bisa dicampurkan untuk smoothies.
Kartu saya punya kontak itu dari dia doang tuh. Itu.
Wapres Ma'ruf Amin yang telah memasuki ruangan untuk melantik.
Dan melihat data inflasi, kita melihat.
Itu yang paling gampang, yang paling mudah ya.
Antara dua resiko ini. Resiko itu.
Jadi ini sudah ada permendaknya teman-teman ya.
Rasakan tarikan otot hamstringnya.
Wah, saya juga bingung kenapa saya ditolak gitu loh.
Ini Ikan yang pertama di kita kelotokin. Ini ikannya. Sini kita kelotokin. Amis nggak? Ikut kelotokin tah? Ayo.
Dan selalu disampaikan bahwa ya.
Meskipun di part terakhirnya ini bisa dibilang udah 3 lapis ya.
Sepertinya UK dan semuanya yang pada turun secara steady gitu ya.
Vigit melobi perangkat wasit untuk memenangkan klubnya dengan janji sejumlah uang.
Seperti guru-guru dan juga menularkan gitu ya.
Adanya program orang tua asuh hewan ini ditanggapi positif oleh masyarakat.
Ya, kita punya pekerjaan bersama-sama menjaga independensi dan objektivitas MK.
Jadi nyokap dulu kayak.
Akibatnya warga terganggu dengan bau menyengat yang ditimbulkan.
Yang pertama adalah VinFast dari Vietnam dan juga yang kedua adalah BYD ataupun Build Your Dream.
Ya, terima kasih Nindya atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Jadi pada saat dia puasa dia bisa melatih yang namanya.
Setuju atau nggak setuju?
Dr. Diki Budiman, terima kasih sekali Bapak atas penjelasannya.
Kalau Anda lihat ya sebetulnya pertemuan tersebut 90% kan gergeran istilahnya.
Dengan lebih banyak 70%-nya misalnya berbasis saham.
Kalau etik itu dihormati, ditinggikan, maka perilaku akan mencerminkan itu.
Menggunakan media sosial, kini bisnis burger mereka makin laris manis.
Pada saat arus mudik balik Lebaran ini, jadi kapasitasnya sudah meningkat mulai dari tadinya total 6 lajur menjadi 8 lajur.
Padahal kan ya kalau mereka kayak misalnya kayak gue kan baru tahu juga kan kayak si Yesaya waktu itu cerita.
Mengapa misalnya kendaraan berat bisa masuk di jalan-jalan kecil yang pada akhirnya mengganggu atau apa namanya.
Terus kadang-kadang juga di Rawabuntu.
Bagaimana teknis nantinya pembuatan tanggul sementara, kita akan berbincang dengan Kapolrestabes Semarang, Kombes Pol Irwan Hawad yang saat ini juga ada di lokasi.
Menu ini dijual berkisar dari Rp65.000 hingga Rp78.000.
Ataupun ingin belajar bahasa Korea begitu ya.
Dan adanya kerjasama dengan GoTo.
Karena dia tidak melupakan dunia dengan ketika mengejar akhirat.
Prinsipnya yang harus dipastikan.
Bukan Veronica Koman, tapi siapa?
Batik dinilai sebagai warisan budaya yang luhur bukan hanya karena desain dan warnanya yang menawan.
Inflasi inti belum dilakukan koreksi.
Soalnya kemarin gue nonton videonya Leonita sama Audi di Augie ya.
Untuk itu kami ya sudah perintahkan.
Bisa beraktivitas di malam hari dengan maksimal tentunya.
Namun museum ini juga menjadi incaran orang dewasa.
Itu dia apa emang dia pilih untuk nggak main atau gimana tuh?
Mencoba dua kali gagal begitu ya.
Saya ada teman saya diajakin latihannya di Jakarta.
Inilah yang membuat banyak pihak menilai Binomo mirip dengan judi online.
sudah berjualan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Beda atau sebenarnya emang harus disokong sama gym juga nih anggota TNI gitu?
Iya, iya, kayak awalnya diem-diem, diem-diem, lama-lama ada yang nanya gitu. Gimana?
Jadi selama dari mulai awal 2020 sampai hari ini.
Ini saya khawatir justru ini masih akan bertahan tinggi gitu.
Nah, itu aku juga lagi bimbang.
Yang dilakukan oleh pemerintah untuk terus mensosialisasikan.
Yang mana APBN kita 20% dan itu tahun ini lumayan besar ya, mencapai Rp665 triliun.
Waduh, kayaknya ada yang kurang.
Pekerjanya itu di dalam satu closed door gitu ya.
Pekerja yang menggunakan platform digital akan diklasifikasikan dan dilindungi berdasarkan.
Sebelum pandemi, udang yang dipanen sempat diekspor ke negara tetangga.
Iya, kalau menurut analisa kami ya begitu.
Bukan live sih ya, tapping kita ya.
Ia tidak mau menggunakan ikan jenis lainnya karena rasa sate gepuk akan berbeda.
Udah siangan atau kesorean gitu biasanya suka berasa kayak nyeri di perut sebelah kiri bawah. Dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Immanuel Bandung, Abram Pratama mengatakan,
Iya, pernah liat lu di story nya si Bon.
Namun tidak dengan Kadar Susilo.
Akibat semakin banyaknya penjual dan pembeli yang datang dari berbagai daerah.
Persen tidak memiliki gejala sama sekali untuk polio.
Jadi kadang-kadang kita di musim hujan.
Karena itu, ketika ada nama Israel muncul di acara internasional,
Hal ini dikarenakan Goa Sedepan Bu baru diteliti dan dibuka untuk umum pada awal tahun 2000.
Di hari Senin dan Selasa kemarin.
Kadang-kadang abis sekolah latihan, kalau enggak latihan dulu baru sekolah gitu.
Sama kan ini dari.
Tidak untuk umroh atau mereka yang sedang umroh di Arab Saudi.
Hasil penelitian adalah ikan-ikan buta.
Umumnya jauh lebih rendah gitu.
Dan juga mungkin karena ini merupakan.
Selanjutnya ada rapat koordinasi.
Ya, saya kira hal ini lebih di luar kemampuan Indonesia ya untuk mengkontrol harga.
Ini saya yang berkepentingan.
Cuman dari 3x3 ya, dari 3x3 ya bisa ngeliat apa ya.
Masalah penghasilannya di sini, nggak ada.
Kita ini juga dari pertama-tama walaupun belum pernah menang.
Kebetulan saya sering ke Indonesia Timur ya. Nah, di sana kemudian kan ikannya kan banyak produk ikan yang fresh gitu ya, dan salah satunya tuna.
Pelaksana tugas Wali Kota Surabaya, Wisnu Sakti Buwana mengatakan.
Iya, dia masih sering pick up games juga, dia koordinator juga kan?
Nah, kalau aku sendiri sih sebenarnya tergantung ya jenis olahraganya apa dulu.
Untuk masyarakat Bali, ya, untuk masyarakat Bali ini perkiraannya ekonomi atau uang yang berputar di Bali itu hampir 900 miliar.
Jalur Pantura lama yang kini juga tengah berbenah.
Dan memang yang bersangkutan dalam keadaan sakit, ya, dalam keadaan sakit.
Kalau guard mah kita omongin banyak banget sebenarnya yang bagus ya.
Jadi ini juga buat pemain-pemain yang mau masuk rookie, mau masuk ke IBL gitu loh.
Segera ganti rugi, segera ada pemberesan lah.
Saya kira juga sudah pada porsi dan tempatnya.
Atau bisa tadi disebut juga kelas menengah lah ya.
Tapi waktu istri saya sakit, saya ya udah saya bikin becak supaya bisa bawa anak sama istri juga.
Tapi pada nyatanya menekankan pada aspek eksploitasi dari sedimentasi di laut, termasuk pasir.
Akan terjadi penurunan populasi secara drastis.
Supaya ini tidak terjadi lagi.
Jadi skala makronya seperti itu gitu. Nah,
Tapi nggak ada rencana buka store ya kak ya?
Sekarang seluruh penerangan yang ada di Jembatan Suramadu.
Sempet di Bali sebulan.
Belum pernah sih dilatih Pak Bun, cuman katanya sih lebih keras daripada pelatih yang ini.
Bokap gue ada darah Itali.
Atau kita kenal dengan nama Ibu Rukiah gitu ya.
Waktu tren mungkin ketika 2020, Anda ingat pada saat itu semua pandemi, lockdown, aktivitas lebih banyak dilakukan di rumah.
Adi Pratama udah, Kelly udah.
Orangnya lagi hype-nya nih, apa namanya, media sosial kan tuh.
Kami juga menanyakan kepada beliau tentang kinerja Presiden Jokowi selama 10 tahun terakhir ini.
Semua itu kan part dari negosiasi kan gitu.
Tetapi sekali lagi kalau sudah disuntik, kita sudah mempunyai suatu reseptor.
Perkenankanlah Erina dengan rasa hormat.
Sudah zona merah begitu. Nah, bagaimana?
Tanpa ada pemberitahuan dari.
Vaksinasi lengkap dan booster untuk perlindungan sempurna.
Kemudian dia punya dukungan sosial yang baik.
Di seat yang hampir deket, dan itu harganya kalau dibanding Lakers 2 kali lipat.